Kini kita ke Pulau Dewata, daerah tujuan wisata Bedugul yang ada di Kabupaten Tabanan, Bali.
Tidak pernah sepi dari kunjungan wisatawan, seperti pada liburan Natal dan Tahun Baru kali ini.
Pura yang berada di tengah danau, cantik sekali ya kalau kita mendokumentasikannya dalam bentuk foto.
Tampaknya menjadi ikon wisata Bedugul dan terkenal hingga ke mancanegara.
Sejuk dan segar. Itulah suasana yang dirasakan wisatawan saat berkunjung ke objek wisata Bedugul.
Objek wisata ini berada di Kabupaten Tabanan, Bali.
Daerah tujuan wisata Bedugul berjarak sekitar 50 km dari kota Denpasar dan bisa ditempuh selama 1,5 jam.
Di hari biasa, sedikitnya 1.500 wisatawan lokal dan mancanegara datang setiap harinya.
Kunjungan meningkat hingga 4.000 wisatawan per hari di musim liburan.
Selain areal taman yang rindang, pengunjung juga dapat menikmati suasana Danau Bratan.
Serta Pura Penataran.
Berfoto bersama keluarga ataupun berswafoto dapat dilakukan dengan latar belakang pura di tengah danau.
Kebetulan baru pertama kali.
Kenapa memilih ini?
Karena di Bedugul ini kan tempatnya sejuk ya, udah gitu ada pura di tengah danau juga, itu cantik banget.
Tidak hanya mengabadikan pemandangan danau dengan bukit hijaunya.
Wisatawan juga dapat menyusuri danau dengan berspeedboat atau perahu sampan.
Anak-anak juga dapat bermain sepeda air.
Pada liburan Natal dan Tahun Baru kali ini, pengelola objek wisata ini juga menyuguhkan kesenian tradisional Bali.
Kesenian tari pergaulan Joget Bumbung memberikan suasana dan pengalaman berbeda.
Bagi wisatawan yang datang, apalagi penonton diajak berinteraksi langsung dengan penari di atas panggung. I Gede.